Berikut kami informasikan kembali berita duka dari dunia olahraga.
Petinju legendaris mantan juara dunia kelas berat Muhammad Ali menghembuskan nafas terakhirnya.
Muhammad Ali meninggal di Phoenix, Arizona pada Jumat malam waktu setempat.
Ali meninggal di usia 74 tahun.
Sebelumnya Ali dirawat di rumah sakit karena komplikasi pernapasan.
Kondisi Ali diperparah dengan gejala Parkinson yang telah diderita selama lebih dari 32 tahun.
Muhammad Ali lahir di Louisville, Kentucky dengan nama Cassius Marcellus Clay Jr.
dan mengubah namanya pada seribu sembilan ratus enam puluh empat
Ali terkenal dengan kaki menari dan tinju cepatnya.
Ia dijuluki The Greatest dan pensiun pada tahun 19.